Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Mansur Muhammad Dunda Limboto di Gorontalo terbakar.
Terdengar beberapa kali suara dentuman keras di lokasi kebakaran.
Kebakaran berasal dari salah satu gedung yang berada di rumah sakit itu.
Angin yang berembus kencang membuat api dengan cepat membesar.
Bahkan sampai terdengar beberapa kali suara dentuman keras.
Para pasien dan keluarga yang saat itu berada di ruangan perawatan.
Panik dan langsung berlarian untuk mencari tempat perlindungan.
Mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kejadian untuk memadamkan api.
Dia bilang kalau ada api, jadi torang cuek. Nanti api so mulai bakobar, baru banyak yang berdatangan, Pak. Yang babunyi itu.